Katanya sih wakil rakyat ya.
Nah, untuk membahas seberapa genting pengesahan rancangan Kitab Undang-Undang Hukum Pidana,
Bergabung bersama kami peneliti ICJR, Institute for Criminal Justice Reform,
Ada Meidina Rahmawati.
Mbak Medina, selamat malam.
Malam, malam, malam, Mbak.
Mbak Medina, ini kan lagi ramai, semua bisa kena nih.
Saya harus tanya dulu, ikut menandatangani petisi yang digagas oleh rekan Anda sendiri nggak?
Nah, selama ini ICJR melihat ini kan sudah terlalu lama dan bahkan dianggap ditutup-tutupi begitu.
Perumusan dari RKUHP.
Catatan dari ICJR sendiri seperti apa, Mbak?
Sebenarnya yang kita bilang tertutup di awal-awal dia kita apresiasi pembahasannya selalu terbuka di Panja.
Cuman ketika kita sudah lihat di laporannya terakhir itu 30 Mei 2018.
Sejak 30 Mei 2018 sampai dengan sekarang itu rapatnya nggak pernah ada yang terbuka.
Sehingga informasi perkembangannya pun sulit didapat.
Kita harus ngecek sendiri. Nah, itu yang kita kritisi.
Dan terakhir rapat dari Panja di 14-15 September 2019 itu dilaksanakan dengan tertutup tanpa kita tahu perubahan naskahnya seperti apa.
Dan kemudian langsunglah di 18 September kemarin ada persetujuan di tingkat satu.
Itu yang kita kritisi.
Itu secara formilnya.
Mbak Medina melihat juga sama dengan apa yang dituliskan di change.org.
Ada 11 poin yang dianggap janggal.
Kalau kita telah satu-satu mungkin.
Ada beberapa poin yang cukup jadi sorotan di lini masa.
Ada mengenai perempuan kalau pulang malam katanya kena denda begitu 1 juta rupiah.
Ini masuk akal nggak sih, Mbak Medina?
Nah, itu sebenarnya juga kita luruskan.
Jadi kenapa kita akhirnya tulisan Perempuan Pulang Malam Cegenda?
Karena lagi-lagi nih RKUHP ini hadir tanpa adanya evaluasi.
Jadi pasal-pasal yang dulu pernah ada gitu di KUHP sekarang yang turunan Belanda itu nggak pernah dievaluasi.
Kira-kira masih dipakai atau
Jadi kolonial ya masih.
Kemudian dimasukkanlah di RKUHP.
Nah, termasuk pasal tentang penggelandangan.
Nah, pasal penggelandangan ini nggak pernah dibahas secara komprehensif sama pemerintah dan DPR.
Kira-kira definisinya apa sih?
Batasannya apa sih?
Dan kalau kondisi apa gitu misalnya yang disebut sebagai pengadangan.
Kalau misalnya saya cuma lontang-lantung di jalan, apakah didefinisikan sebagai gelandangan?
Nah, itu yang kita kritisi.
Jadi akhirnya kita juga punya kekhawatiran apakah perempuan yang pulang malam yang harus di jalan.
Pada malam hari itu kemudian berpotensi juga untuk dikenakan denda.
Nah, itu yang kita kritisi.
Kenapa pasal itu tidak pernah dievaluasi dan selama pembahasan pun juga nggak ada batasan tentang definisi penggelandangan itu.
Oke, Mbak Medina, ini juga menarik kalau kita ngomongin soal pasal soal gelandangan yang sekarang dirubah begitu ya.
Undang-undangnya jadi mendapatkan denda, tidak mendapatkan rehabilitasi atau penjara.
Kalau dulu penjara begitu ya 3 bulan sampai dengan 6 bulan.
Nah, sekarang denda 1 juta rupiah.
Ini artinya memiskinkan gelandangan yang sudah miskin yang harusnya di.
Diurus oleh pemerintah, oleh negara.
Nah iya, itulah kenapa akhirnya kita kritisi.
Karena lagi-lagi apa yang dituliskan dalam RKUHP itu cuma copy paste tanpa dilakukan evaluasi.
Harusnya pemerintah melihat dong.
Oh, selama ini kan KUHP-nya udah lama nih.
Oh, selama ini apakah kita masih relevan nih untuk mempidana gelandangan?
Nah, ini nggak pernah ada di diskusinya si pemerintah dan DPR.
Harusnya kalaupun emang benar cita-citanya reformasi hukum, cita-citanya rekodifikasi.
Pemerintah dan DPR harusnya menghadirkan pembahasan yang evaluatif.
Nah, selama ini ternyata si penggelandangan ini nggak pernah dibahas.
Apakah kita perlu nih, apakah kita perlu ngedrop ini?
karena ini udah nggak relevan lagi
Harusnya dipelihara negara.
Kan kalau itu di undang-undang kan di amandemen ketiga. Nah,
Kenapa diskusi perkembangan hukum soal reformasi Indonesia gitu.
Misalnya kita sekarang mau pelihara fakir miskin dan anak telantar.
Itu nggak pernah ada di pembahasan.
Ya karena tidak berbasis suatu evaluasi.
Jadi ketika proses perumusan dari rancangan KUHP yang baru ini.
Ini tidak transparan dong soal soal ini.
Ada perubahan yang signifikan ya, Mbak Medina?
Nah, itu yang kita kritisi selama hampir 1,5 tahun ini.
Kita apresiasi di awal pemerintah dan DPR membuka jalur untuk pembahasan di per pasal.
Waktu itu di rapat panja sepanjang tahun.
Dari 2015 sampai 17 itu sempat terbuka.
Kita bisa bikin notulensi rapatnya di panja RKUHP.
Cuman belakangan ke sini sampai.
Dari 30 Mei sampai dengan sekarang itu banyak perubahan substansial yang dilakukan pemerintah dan DPR.
Lewat rapat timus timsin.
Itu yang akhirnya kita nggak pernah akses gimana catatan rapatnya.
Kalau kita lihat website DPR tuh, Mbak.
Catatan rapat terakhir itu 30 Mei 2018.
Habis itu sampai sekarang, sampai dengan kemarin persetujuan di DPR.
Nggak ada catatan rapatnya.
Kita nggak pernah tahu.
Kalaupun tidak tahu, itu sangat sulit untuk didapatkan akses informasinya.
Yang bisa kita dapatkan untuk mendapatkan draft update-nya.
Dan kemarin tiba-tiba diklaim.
Wah, kita sudah punya RKUHP baru gitu di
Rapatnya dilakukan tertutup.
Tiba-tiba datang klaim di hari Rabunya.
Persetujuan antara pemerintah dan Komisi 3.
Kan itu berarti nggak ada ruang di mana kita bisa sama-sama memonitor prosesnya.
Dan itu kan harusnya tidak seperti itu ya.
Satu undang-undang.
Mbak Medina, satu lagi.
Kan pengesahan dari RKUHP ini.
artinya memang sebenarnya masih ada waktu begitu
Sampai nanti Jokowi memutuskan.
Disahkan atau tidak.
Tapi apa melihat upaya upaya penolakan yang ada di masyarakat begitu?
Bisa ada perubahan rancangan KUHP?
Kalau dari kita, kita sepakat.
Dari awal kita sangat mendukung upaya reformasi hukum pidana.
Karena kita sudah berkembang.
Hukum kita sudah banyak berkembang.
Dan itu harus diakomodir oleh pembaruan.
Tapi RKUHP baru seperti apa yang kita mau?
Ternyata rumusannya masih kolonial.
Rumusannya masih menyasar ruang privat.
Rumusannya masih tidak sejalan dengan negara demokratis.
Itu yang paling penting sebenarnya dari upaya punya KUHP baru.
Upaya-upaya ini nih belum maksimal gitu didukung oleh pemerintah dan DPR.
Nah, makanya dari kemarin kita tetap.
Walaupun sudah disetujui di tingkat satu.
Kita tetap gencar.
Untuk kayak upaya terakhir gitu.
Kan kalau sekarang tinggal paripurna kita mohon.
Karena jalurnya mungkin tinggal presiden.
Nanti mungkin DPR ya akan tetap satu suara.
Kan, karena ya kita melihat change seperti itu.
Maka kita minta presiden nih.
Selama ini kan presiden belum hadir nih di pembahasannya.
Coba deh presiden sekarang.
Draftnya, apakah akan mempengaruhi kerja-kerja pemerintah? Nah,
Kita kasih contoh dengan poin-poin 11 tadi.
Ternyata rumusan RKUHP itu.
Justru akan menyulitkan kerja pemerintah.
Dan sayangnya nggak sejalan dengan misi yang dihadirkan.
Misi yang digadang-gadangkan.
Itu nggak tercapai.
Untuk tidak buru-buru disahkan pada paripurna besok.
Kalau untuk mau membarui hukum.
Maka kita harus melihat perkembangan yang ada.
Dan mendukung sih upaya-upaya.
Untuk menjadikan Indonesia kembali.
Untuk menjadikan Indonesia negara yang merdeka.
Bukan yang negara kolonial gitu.
Terima kasih banyak Mbak Medina Rahmawati.
Sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.